Rabu sore, warga Koja, Jakarta Utara dikejutkan dengan kebakaran yang melanda Masjid Jakarta Islamic Center.
Besarnya kobaran api membuat kubah masjid akhirnya ambruk.
Dari informasi yang diterima, kebakaran terjadi saat pekerja bangunan yang sedang melakukan renovasi ingin memasang triplek atap kubah masjid. Oktober.
Para pekerja kemudian melelehkan waterproofing aspal atau aspal gulung menggunakan alat bakar.
Kuat dugaan percikan dari alat bakar itulah yang menyebabkan timbulnya api.
Rabu petang, penjabat Gubernur DKI Jakarta Heru Budi Hartono datang ke lokasi kebakaran.
Heru memastikan objek yang terbakar hanya kubah masjid.
Tapi penyebab dan akibatnya nanti penyebab-penyebabnya masih diteliti oleh nanti saya minta tolong Pak Kapolres. Kemudian objek yang terbakar apa, Pak? Apa aja, Pak? Kubah aja, kubah. Setelah berkobar sekitar 2 jam, api akhirnya padam. Sekitar 21 mobil pemadam kebakaran dikerahkan ke lokasi untuk proses pemadaman. Pemadam kebakaran sampai saat ini juga sudah